Masyarakat Anti Korupsi atau MAKI mendaftarkan gugatan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Semarang Selasa siang.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Ahmad Lutfi dan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menjadi pihak terlapor pada gugatan ini.
Dalam gugatannya, Maki menyebut Kapolda Jawa Tengah dan Kapolri mencoba menutupi hasil operasi tangkap tangan.
Proses seleksi Bintara Polda Jawa Tengah oleh tim Propam Mabes Polri pada bulan Juni dan Juli 2022 lalu.
Bahkan oleh Maki, Propam Polda Jawa Tengah yang mendapat pelimpahan pemeriksaan temuan hasil penangkapan tersebut.
Tidak segera menjalankan penyidikan dan menghentikan penyidikan.
Akibatnya, kasus seolah jalan di tempat.
Proses penyidikan hingga berlanjut ke sidang kode etik dan profesi baru berjalan setelah temuan kasus tersebut muncul di media massa.
Kami selaku lembaga atau pihak ketiga melakukan pengajuan permohonan pra-peradilan.
Karena kami menganggap ketika operasi tertangkap tangan seharusnya berbeda dengan perkara-perkara lain yang prosesnya seharusnya lebih cepat.
Bukti sudah lengkap, saksi-saksi sudah diperiksa.
Namun belum dilakukan penyidikan.
Karena itu kami menganggap bahwa polisi telah melakukan penghentian penyidikan secara tidak sah.
Oleh pihak Pengadilan Negeri Semarang, berkas gugatan pra-peradilan ini akan segera ditindaklanjuti.
Bila mana telah lengkap, akan segera digelar persidangan.
Sudah kita lagi periksa kelengkapannya.
Kalau memang lengkap nanti diregister.
Karena terakhir kemarin nomor 6.
Seperti diketahui, setelah kasus tangkap tangan seleksi Bintara mencuat ke publik.
Polda Jawa Tengah langsung menyebut ada 7 orang pelaku.
Mereka terdiri dari 5 anggota kepolisian dan 2 aparatur sipil negara.
Ditemukan juga barang bukti uang sebanyak 9 miliar rupiah.
Pada Senin 20 Maret kemarin, kelima orang tersebut dipecat serta diproses pidana.
Setelah ada intervensi dari Kapolri Jenderal Listio Sigit.
Padahal sepekan sebelumnya, Polda Jawa Tengah hanya menjatuhkan sanksi ringan.
Berupa demosi dan mutasi terhadap kelima pelaku.
Lewat sidang kode etik dan profesi Propam Polda Jawa Tengah.
Saat ini juga sedang dilakukan proses pidana.
Proses pidana sedang berlangsung.
Saat ini para penyidik kami berupaya untuk melengkapi alat bukti.
Seperti yang dicantumkan dalam pasal.
184 Dan yang bersangkutan.
sudah dilakukan kepasusnya
Bersangkutan sudah dilakukan oleh Patsus ya, saat ini sudah dipatsus oleh Propam. Nah.
Ketua Indonesian Police Watch atau IPW Sugeng Teguh Santoso menilai.
Polda Jawa Tengah kini terjebak dalam kasus ini.
Di awal, Polda mencoba menutupi kasus ini dengan mengembalikan uang barang bukti.
Ke orang tua calon siswa secara diam-diam.
Hingga pemberian sanksi ringan kepada pelaku.
Hal ini membuat Kapolri Jenderal Listyo Sigit harus turun tangan.
Karena institusinya kembali ternodai dan dicibir publik.
Nah, terkunci menurut aturan.
Jadi tidak sah kalau diadakan lagi.
Menyalahi aturan.
Jadi kan intinya. Oke, oke.
Permainan ini membeli.

Kini Polda Jawa Tengah harus dapat membuktikan pelanggaran pidana yang dilakukan.
Oleh kelima oknum tersebut.
Bila mengandung unsur suap,
Maka pihak penerima dan pemberi harus ikut diseret ke proses hukum.
Bila memenuhi unsur gratifikasi.
Maka harus dibuka aliran dana tersebut.
Termasuk bila ada pejabat Polda Jawa Tengah yang terlibat. Dari hasil pemeriksaan disebut.
Setiap orang tua siswa dimintai uang senilai 300 hingga 400 juta rupiah agar anaknya lolos seleksi Bintara. Damar Sinuko, Semarang.